Mungkin sudah tiba ajalku.
Kalian.
Kalian bukan raja dan ratu kami. Kalian penjahat.
Kalian.
Kalau tidak aku habisi kalian.
Sudah tak berdaya, masih saja banyak bicara.
Kembali ke barisan.
Sudah kubilang, kulitku beracun.
Kenapa kau sentuh aku, manusia?
Kau memang hebat manusia.
Hampir tidak ada kesempatan.
Bagaimana aku bisa memanggil kekuatan Prabu Akasa?
Sungguh konyol manusia.
Kau mau membunuhku dengan sebongkah batu.
Akhirnya guru sudah berubah.
Habisi dia, Guru.
Guru memang hebat.
Heh, sedang apa di situ?
Tidak apa-apa. Aku sedang melihat-lihat saja.
Menjauh dari sel itu.
Di mana temanmu?
Ternyata.
Aku
Mana bisa kamu mempunyai kekuatan Romo?
Mungkin sudah tiba ajalku.
Wah.
Belum mati. Ayo.
Bangun sekarang juga!
Seharusnya persidangan ini disaksikan oleh Romo kita.
Sidang ini tidak.
Iya, sidang ini tidak sah.
Seharusnya sidang para penguasa.
Dihadiri oleh penguasa tertinggi.
Saat adikku Prabu Sogoro dibunuh oleh Tapak Lamatan.
Si penguasa Segoro.
Dia sudah tidak peduli dengan kita.
dia sudah tidak peduli dengan kita
Persidangan ini harus tetap dilanjutkan.
Dia yang berhak memutuskan hukuman buat kamu.
Sang bidadari terkutuk ini tidak bisa menentukan nasibku.
Bahkan penguasaannya pun.
Tidak direstui oleh Romo.
Ini mencoreng nama baik keluarga Siluman.

Hati-hati kamu kalau berbicara.
Kamu harus tahu, sedang berbicara dengan siapa.

Kalau memang ini hakku.
untuk memaafkan ratu gendeng
Untuk memaafkan Ratu Geneng.
untuk memaafkan ratu gendeng
Dan mengizinkannya kembali ke Setro Gondomayit.
Kita semua pernah berbuat salah.
Kesempatan berhak diberikan bagi yang sudah berbuat salah.
Lagi pula, ini untuk hubungan baik antar keraton.
ini untuk hubungan baik antar keraton
Dan tidak bisa diganggu gugat oleh siapa pun.
Sebelum aku menutup sidang ini.
Para penguasa yang lainnya.
Ada yang ingin menyampaikan sesuatu?
Aku menghargai keputusanmu, Nawang Wulan.
Tapi aku menyarankan untuk penguasa Segoro.
Dia harus ditahan di keratonku.
Karena saya tidak percaya sama dia.
Dan dia juga masih sangat berbahaya.
Panguwasa Sagoro ditahan di Gunung Giripati.
Sampai waktu yang belum ditentukan.
Kenapa aku tidak diberi kesempatan?
Apa bedanya aku sama dia?
Apa bedanya aku sama yang lain?
Lapor, bawa dia.
Kanjeng Ratu.
Kenapa dirimu tidak memberikan pembelaan untukku?
Kalian akan aku bikin punah.
Ingin menyampaikan sesuatu?
Aku hanya berharap kejadian seperti ini tidak terulang lagi.
Kalau begitu sidang aku tutup.
Terima kasih yang sudah hadir.
Untuk Ratu Gendeng Permoni.
Dan para demit yang lainnya.
Ke Keraton Setro Gondomayo.
Tapi gimana caranya keluar dari sini?
Selama guru masih memakai kalung itu,
Kita nggak bisa keluar dari sini.
Sedangkan aku lelah sekali.
Guru agak berat juga, Guru.
Aku turunkan guru dulu.
Aku lelah sekali, Guru.
Kalungnya sudah tidak ada.
Berarti kita bisa keluar dari sini, Guru.
Ayo kita bisa keluar dari sini, Guru.
Aku akan bawa guru keluar dari sini.